Jelang Pesta Demokrasi 2019, Agus Harimurti Yudhoyono atau akrab dipanggil AHY.
Giat menggelar safari politik mengunjungi sejumlah tokoh.
AHY bersilaturahmi dengan Presiden dengan menemui Presiden Jokowi, Wapres Yusuf Kala, dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Yang terbaru, AHY berencana menemui Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Gagal terpilih sebagai Gubernur DKI Jakarta tidak menghentikan langkah Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY di dunia politik.
Menjelang pemilu 2019, AHY getol bergerilya menemui sejumlah tokoh politik.
Safari politiknya dimulai dengan menemui Presiden Jokowi dan putranya Gibran Rakabuming.
Dalam rangka memberikan undangan peluncuran Yudhoyono Institute Agustus lalu.
AHY kemudian bergerilya menemui Wapres Jusuf Kalla.
Di kediaman pribadinya di Makassar 4 hari lalu.
Selasa kemarin, AHY diam-diam bertemu dengan Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto di rumah Kartanegara.
Elit Partai Demokrat membantah safari politik AHY sebagai penjajakan koalisi dan untuk mencuatkan sosoknya di panggung politik.
Kan bagus, generasi muda lebih banyak ketemu dengan senior-seniornya.
Dengan yang tentunya negarawan yang sudah pernah memerintah di negeri ini.
Itu kan rasanya bagus. Jadi banyak berbincang-bincang, banyak berbagi pengalaman, dan tentunya memberikan arahan-arahan.
Karena kita melihat Mas Agus ini kalau dari kalangan bawah, kalangan muda.
kita bisa melihatnya dari segi keadaan
Salah satu petinggi Partai Demokrat yang ikut pertemuan AHY Prabowo menceritakan.
Salah satu isi pembicaraan adalah tentang arah politik Demokrat dan Gerindra.
Keduanya juga mendiskusikan soal Pilkada serentak 2020.
AHY ini memang mencoba untuk membangun dialog dengan berbagai kalangan, dengan tokoh-tokoh nasional.
Berusaha untuk menemukan dan menyepakati semacam.
Di tengah-tengah perbedaan-perbedaan politik yang dimungkinkan oleh demokrasi.
Ada concern tentang bahwa setelah Pilkada DKI ini masyarakat terbelah gitu, dan saling berhadapan.
Ada identifikasi tentang kami yang pro Pancasila.
Ada yang pro agama.
Kami yang pro kebinekaan.
Kalian yang intoleran dan segala macam.
Dan di antara kedua belah pihak itu tidak bertemu.
Kita bertanya-tanya apakah memang kenyataannya begitu.
Atau ini sebetulnya semata-mata satu isu politik yang dibangun dengan sengaja.
Tapi apa pun itu, menurut saya efeknya nggak bagus.
AHY berpendapat itu bukan efek yang baik bagi masyarakat.
Sehingga AHY mengambil inisiatif untuk mencoba membangun.
Dialog dengan tokoh-tokoh nasional itu.
Partai Demokrat mengisyaratkan.
Sosok AHY memang didorong untuk bisa mendongkrak suara partai.